Pengadilan Negeri Jakarta Barat pada Selasa kembali menggelar
Sidang lanjutan kasus dugaan penipuan.
Dan penggelapan dana Koperasi Simpan Pinjam Indosurya.
Yang beragendakan pembacaan putusan atau vonis.
Sidang yang dipimpin oleh Ketua Majelis Hakim Syafruddin Ainur.
Juga turut didatangi oleh ratusan korban investasi Indosurya.
Yang melakukan unjuk rasa di depan gedung Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Dalam amar putusannya, majelis hakim menilai kasus terdakwa Henry Surya.
Bukan merupakan tindak pidana melainkan perkara perdata.
Maka dari itu, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Memerintahkan terdakwa Henry Surya.
Untuk dilepaskan dari Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung.
Mendengar keputusan itu, para korban bersorak kecewa di dalam ruang sidang.
Selain karena vonis bebas yang diberikan oleh majelis hakim.
Perkataan ketua majelis hakim juga tidak terdengar dengan jelas oleh para korban.
Jaksa penuntut umum juga turut kecewa atas keputusan majelis hakim.
Yang tidak mempertimbangkan para saksi yang sudah dihadirkan.
Dan dinilai tidak membela para korbannya.
yang mencapai keputusan yang tidak dihadirkan
Orang dan menelan kerugian 106 triliun.
Ketika pada saat momennya hakim hanya meninggalkan para korban.
Tanpa sepatah kata pun.
Jadi kami merasa hakim sudah tidak mau mendengarkan lagi suara korban.
Kami nggak tahu lagi ini mau dibawa ke mana, mau seperti apa lagi.
Kalau orang yang sudah jelas-jelas merampok uang.
Kami 16 triliun dilepaskan begitu saja.
Tanpa ada hukuman, tanpa ada efek jera.
Lalu mau dibawa ke mana keadilan di Indonesia?
Ini rayuannya siapa namanya?
Marketingnya di bawah membuat uang itu terkumpul.
Lalu diolah dengan cara mencuci atau membawa ke perusahaan cangkangnya.
Ada 26 cangkang.
Lalu masuk ke perusahaan.
Besarnya yaitu apa?
Perusahaan Sun Capital.
Nah, uang inilah dialiri ke mana-mana ke luar negeri.
Lalu dibeli aset-aset.
Dan dengan dalil yang sudah damai yang disebut-sebut tadi majelis itu.
Itu adalah sudah putusan perdata.
Ini baru ada pengadilan memutuskan. Padahal
Pidana diputus dengan pertimbangan perdata.
Seperti yang diketahui, kasus dugaan penipuan dan penggelapan dana Indosurya.
Dengan total kerugian para korban mencapai Rp106 triliun.
Selain Henry Surya, terdakwa lainnya yakni Jun Indria.
Yang juga merupakan asisten Henry Surya.
Juga ikut divonis bebas dari dakwaannya.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.